Informasi berikutnya, 10 hari jelang Lebaran, Pasar Tanah Abang semakin dipadati pengunjung.
Pakaian muslim jadi salah satu yang paling diburu.
Seperti apa suasananya? Berikut ini liputan dari jurnalis Kompas TV Cindy Permadi dan juru kamera Jamsuri.
2 minggu kurang menjelang Hari Raya Idul Fitri, kayaknya masyarakat udah mulai berburu baju lebaran nih.
Nah, saya akan tunjukkan kepada Anda saudara, saya saat ini ada di Pasar Tanah Abang, Blok B, lantai LG.
Nah, ini jadi salah satu lantai yang jadi tujuan dari para pengunjung.
Nah, kalau dari pantauan kami tadi, kayaknya memang baju muslim jadi yang paling diburu menjelang perayaan hari Lebaran nanti.
Nah, saya akan langsung mengajak Anda saja, saudara. Kita lihat udah pada belanja apa aja sih.
Ibu dengan Cindy Kompas TV. Ibu dengan siapa namanya, Ibu? Maimunah.
Ibu Maimunah, udah dari mana aja dari keliling-keliling?
Dong Bu, dilihatin Ibu udah belanja apa aja?
Ini emang buat sekeluarga ya Bu semuanya?
Itu anaknya pengennya kayak gini, warnanya katanya sama barengan.
Memang baru ke Tanah Abang hari ini atau kemarin-kemarin udah juga, Bu?
Oh, enggak, baru ya hari ini.
Kenapa nggak belanja di online aja, bukan juga banyak?
Pernah beli kelihatannya bagus, ternyata nggak muat di saya gitu.
Terus udah gitu bahannya kan kelihatannya kayaknya bagus, dilihatnya ternyata kurang kayak gitu.
Mendingan kita ngeliat langsung aja lah gimana gitu, walaupun mahal sedikit gitu.
Jadi lebih puas gitu.
Oke deh Bu Maimunah, selamat mencari-cari baju lebaran lagi.
Ibu, selamat puasa, selamat Lebaran juga untuk 2 minggu lagi.
Setelah ngobrol sama pengunjung, saya juga mau mengajak Anda untuk ngobrol sama yang jualan.
Nah, saat ini, kalau di belakang saya ini adalah salah satu toko yang jual khusus pakaian muslim untuk laki-laki.
Nah, kita lihat seberapa banyak sih pengunjung pada hari ini.
Kalau untuk tahun ini ada model-model yang paling diburu nggak sih, Bu?
Nggak terlalu seperti baju perempuan.
Ya modelnya untuk tahun ini kita referensinya ya nggak terlalu seperti Koko banget.
Jadi casual, bisa diajak ke mana aja gitu.
Semua warna suka-suka aja sih kayaknya masyarakat tahun ini.
Kalau dulu kan tahun kemarin ada osage segala macam kan, sekarang enggak.
Ini kan masih 2 minggu lagi mau Lebaran, tapi udah kerasa belum, Bu, ada peningkatan omset?
Mulai dari kalau 70-80% udah ada peningkatan banget sih.
kalau pucatnya kemarin yang paling rame banget saya ngecap sih
Walaupun setengah hari bukannya tetap ramai.
Selain baju koko ini kayaknya juga ada kopiah, ada apa peci sama.
Mulai dari peci, sajadah, sarung.
Itu kan satu paket buat laki-laki gitu.
Kalau sejadah ada bahan-bahan tertentu juga nggak sih Bu yang paling banyak diburu?
Sebenarnya kalau tahun kemarin juga udah ada sajadah kayak busa-busa gitu ya.
Tapi sekarang ada model baru kayak kubah gitu dia.
Yang sajadah agak empuk lah, tebel.
Bimis, terima kasih banyak, semoga semakin laku.
Padahal Lebaran masih sekitar 10 harian lagi.
Nah, kalau puncaknya memang diprediksi sudah terjadi dari kemarin ketika mulai ada tanggal merah.
Sampai nanti di Hamin 1.
Tapi yang paling ramainya juga adalah di weekend sebelum Hari Raya Idul Fitri atau sekitar pada pekan depan.
Nah, untuk jam operasional di Pasar Tanah Abang
Buka dari jam 6 pagi sampai jam 4 sore.